Untuk mengetahui perkembangan situasi di Halmahera Selatan sudah terhubung bersama kami dengan Bapak Kustoro Haryatmoko, Kepala Stasiun Geofisika BMKG Ternate.
Pak Kustoro, selamat malam.
Pak Kustoro, apakah gempa susulan masih terasa di Halmahera Selatan sampai dengan sore hari ini?
Betul, gempa susulan masih terjadi, baru saja juga terjadi gempa susulan yang dirasakan oleh masyarakat Gane, Labuha, bahkan Ternate.
Intensitasnya seberapa besar, Pak Kustoro?
Baru saja terjadi 5,3, kekuatan 5,3. 5,3.
Ini artinya dari dini hari masih terjadi sampai saat ini, dini hari 5,8 kemudian sempat menurun, sekarang naik lagi jadi 5,3 begitu ya?
Iya, seperti itu.
Oke, pantauan dari BMKG sendiri, Halmahera berada di kompleks seismik begitu ya, yang bisa memicu gempa.
Apakah memang ini sudah diinformasikan kepada masyarakat di sana?
Iya betul, sudah. Bahwa daerah Gane dan Labuha maupun sampai di Sula dan Taliabu termasuk di jalur sesar Sula Sorong dan pecahannya.
Oke, apa yang kemudian menyebabkan gempa ini begitu merusak, Pak Kustoro?
Ya, gempanya sangat kuat.
Kemudian pusat gempanya ada di darat. Itu yang membuat kerusakan parah di daerah dekat epicenter atau dekat pusat gempa, yaitu di daerah Kecamatan Gane Barat dan Kecamatan Gane Timur.
Oke, dari pantauan BMKG, berapa luas kerusakan dari gempa yang terjadi sejak Minggu sore kemarin?
Laporan kerusakan baru sifatnya sementara didapat dari rekan-rekan yang sudah diterjunkan sampai di lokasi tadi pagi, tapi rilis resmi dari BPBD belum kami dapatkan.
Oke, baik. Dari pantauan BMKG sendiri, apa pemicu gempa ini, Pak Kustoro?
Bisa diulang suara putus-putus?
Dari pantauan BMKG, apa pemicu gempa ini sehingga menjadi besar begitu?
Angkanya 7,2 magnitude, kemudian dengan skala kerusakan 7 sampai dengan 8 MMI.
Maaf, suara mbaknya putus-putus.
Pak Kustoro, apa kemudian yang memicu gempa ini?
Angkanya cukup besar, 7,2 magnitude.
Dan juga kerusakannya cukup parah.
Oh ya, ini adalah pergerakan sesar.
Pecahan dari sesar Sula Sorong yang disebut sebagai sesar Sorong Bacan.
Kemudian yang karena energinya sudah menumpuk, begitu rilis atau melepaskan energi menjadi kuat dengan kekuatan.
Gempa tidak bisa dideteksi.
Tapi kalau dari prediksi dari BMKG sendiri, berapa lama masyarakat harus mengungsi, harus menjauh dari bangunan yang rusak di sana?
Baik, data yang kami dapat, kami rasa masih kurang untuk menentukan kevalitan dari selesainya peluruhan akibat gempa bumi 7,2 ini.
Insya Allah mungkin besok pagi sudah bisa dirilis kapan selesainya sehingga masyarakat bisa kembali pulang ke rumah.
Oke, apa imbauan BMKG untuk menjauhkan masyarakat dari lokasi yang terdampak cukup parah?
Baik, jadi masyarakat sudah kita himbau.
Kalau mereka melihat rumahnya retak-retak ataupun miring, kita himbau untuk tidak dulu kembali ke rumah.
Kita sarankan untuk tetap di pengungsian dulu.
Oke, dengan skala 7 sampai dengan 8 MMI ini bisa dikatakan kerusakannya cukup parah, Pak Kustora? Iya, iya betul. Oke, baik. Baik, Pak Kustora, kita menunggu.